Berikutnya anggota DPR dari fraksi Partai Persatuan Pembangunan Arsul Sani.
Menanggapi positif kritik masyarakat tentang gedung DPR.
Yang disebut sebagai kandang tikus di aplikasi Google Maps.
Di peta internet yang bisa diakses dan diubah oleh publik.
Terdapat sejumlah titik di gedung DPR yang diberi nama sindiran.
Seperti budidaya koruptor, jasa jualan pulau, dan gedung penipu rakyat.
Ada juga nama sindiran yang sempat muncul kemudian dihapus.
Seperti kandang koruptor serta sindiran lainnya.
Anggota DPR Arsul Sani menilai kritik ini merupakan konsekuensi negara demokrasi.
Karena setiap orang berhak mengekspresikan pendapatnya di muka umum.
Lebih lanjut, ia menyebut anggota DPR tak perlu bereaksi berlebihan.
Dengan mengaitkan kritik ini dengan pasal penghinaan kepada lembaga negara di KUHP.
Biasa saja, di alam demokrasi itu memang kan artikulasi demokrasi macam-macam.
Ada yang kemudian nyinyir terus ya.
Dan yang seperti ada di Google itu ya itulah konsekuensi dari demokrasi ya.
Kita boleh sebut juga demokrasi itu kan.
Jadi yang di DPR ya nggak perlu marah ya.
Dan itu kan tidak hanya terjadi di Indonesia saja.